Selama 1 tahun pernikahannya.
Udah buat aku jatuh cinta berkali-kali.
Dan aku gak mau menggantikan kamu dalam apa pun.
Selamat 1 tahun pernikahan juga ya.
Semarah marahnya saya sama kamu.
Saya mau kita tetap merayakan ini sampai kapan. Istri pengusaha Aldebaran.
Selamat ya, udah 1 tahun loh.
Din, mama tuh bahagia buat kamu.
Perjalanan cinta kalian tuh luar biasa sekali.
Makasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Malam ya, Pa.
Kita bangun jam 2.
Untuk sholat tahajud.
Dan mama sama papa itu mendoakan pernikahan kalian.
Pernikahan kamu sama Al.
Supaya terus langgeng.
Mau ada badai sebesar apa pun.
Mama sama papa selalu mendoakan pernikahan kalian itu.
Selalu penuh dengan sayang-sayangan.
Mesra selalu, iya kan?
Makasih banyak ya, Pak.
Happy anniversary buat dia.
Mas Al udah berangkat kerja tadi pagi.
Dia lagi banyak kerjaan.
Yaudah nanti tolong sampein ke Al ya.
Ucapin selamat ya buat Al juga dari mama dan papa ya.
Pesan dari papa, sayang ya.
Nikmati semua proses dalam perjalanan pernikahan kalian.
Selalu berusaha untuk menyenangkan pasangan kalian.
Membahagiakan pasangan kalian dan memberi lebih. Ya.
Tanpa harus merasa paling.
Makasih ya, Pak.

Bahkan papa dan mamaku aja ngucapin.
bahkan papa dan mama juga sayang sama mama
agar dia balik intermediate
Mas.
Safari. I'm not.

mas kasih lihat
Laura.
Mas Al ikut nggak ya ke Taman Safari?
Aku pengen deh lihat binatang-binatang.
Berarti ke Taman Safari dong.
Papa ke kamar dulu ya.
Eh, tunggu dulu sebentar.
Kamu kira-kira kapan ada waktu?
Saya sibuk, gak ada waktu. Kenapa?
Kapan-kapan kita ke Taman Safari yuk. Kita lihat binatang-binatang, Mas.
Kalau mau ke sana sendiri.
Ajak mama tuh.
Kayaknya Mas Al nggak ikut ke sana deh.
Iya, Mama udah terlanjur booking hotel ini.
Kita akan nginep di sini karena takut kemaleman.
Takut Rena capek ya.
Ya, ada mobil itu.
Mau ikut nggak?
Mau naik situ.
Aku ke toilet sebentar ya, Maya.
Gitu, nggak apa-apa sendirian?
Mama nemenin Rena ya.
Oke, tungguin yuk. Yuk, kita.
Aku
Kamu kok ada di sini?
Mau kasih kejutan buat kamu.
Gak suka ya?
Aku pikir tadi kamu masih marah sama aku, Mas.
Makanya pas aku bangun tidur, aku ngeliat kamu udah gak ada.
Hari ini kan satu tahun anniversary kita.
Masa nggak kita rayain gara-gara kita berantem?
Kamu.
aku yang salah
aku udah keras kepala
Yang salah. Aku udah keras.
udah jangan nangis lagi ya
Saya juga.
Satu tahun pernikahannya.
Udah buat aku jatuh cinta berkali-kali.

Menggantikan kamu dalam apa pun.
Selamat 1 tahun pernikahan juga ya.
Semarah marahnya saya sama.
Kamu.
Mau kita tetap merayakan ini sampai kapan.